Mencoba membantu tetangganya memasang antena televisi, seorang pria di Subang tewas tersengat listrik bertegangan tinggi.
Sementara sang tetangga selamat namun mengalami luka bakar pada bagian tubuhnya.
Isak tangis tak terbendung saat jenazah Dikin disemayamkan di rumah duka di Ciasem, Subang, Minggu siang.
Pria 30 tahun ini tewas akibat tersengat listrik dari jaringan kabel bertegangan tinggi saat tengah membantu tetangganya memasang antena televisi.
Korban yang berada di bawah bertugas memegang tiang antena berbahan batang bambu.
Namun naas, tiang dan komponen antena menyentuh kabel listrik dan menyebabkan korban terpental.
Almarhum lewat kan saya kan lagi berdua kan kesusahan.
Terus kata yang satunya, ini.
Tulungin katanya, tolong injak itunya bu, bawah bambunya katanya. Terus kata almarhum ngomongnya gini.
Korban tewas saat dalam perjalanan menuju klinik.
Sementara satu orang lainnya, yaitu tetangga korban, mengalami luka bakar pada bagian tangan dan kaki, namun berhasil selamat.
Dian Firmansyah, Subang.